Kita ke informasi lainnya. Jalan Gajah Mada dan Jalan Hayam Wuruk mulai tersendat menyusul persiapan perayaan Cap Gome di kawasan Glodok.
Ratusan petugas gabungan bersiaga untuk mengatur jalannya perayaan karnaval sepanjang hari ini.
Lalu lintas yang tersendat baik di Jalan Gajah Mada maupun Hayam Wuruk karena adanya panggung dan mobil karnaval yang memakan satu jalur jalan Hayam Wuruk.
Ada sebanyak 700 petugas gabungan mulai dari TNI, Polri, hingga Dinas Perhubungan yang akan berjaga di titik Jalan Pancoran, Jalan Gajah Mada, dan Jalan Hayam Wuruk selama dilakukan rekayasa lalu lintas.
Penutupan jalan tersebut dilakukan mulai pukul 1 siang nanti hingga pukul 17.30 sore.
Untuk mengetahui suasana terkini persiapan karnaval di Glodok, sudah ada rekan kami, koresponden CNN Indonesia,
Halo, selamat siang Desi. Desi, sepertinya memang lalu lintas masih cukup lancar di kawasan tersebut. Lalu ada acara apa saja sih nanti yang akan berlangsung?
Ya, setelah Iqbal, setelah kemarin ada festival pecinan di Jalan Pancoran, Jakarta Barat, hari ini akan menjadi festival Cap Gome puncaknya.
Di mana kita tahu Cap Go Meh adalah perayaan 15 hari setelah Tahun Baru Cina yang merupakan Tahun Baru Imlek ke 2015.
Dan ini adalah masa terakhir dari rangkaian Tahun Baru Imlek 2018.
Dan pada hari ini sendiri di belakang saya sudah tampak ada panggung panjang yang sudah disiagakan di depan Lindeteves Trade Center atau LTC Glodok.
Ini nanti akan menjadi titik perayaan dari kawasan dari Cap Gome, Festival Cap Gome kawasan Glodok maksud kami, di mana nanti rangkaiannya akan ada banyak seperti bazar, tenda-tenda sudah tersedia di sana untuk menjajakan.
dan pada hari ini saya sudah tampak ada panggung panjang yang sudah disiagakan di depan linda teves trade center atau ltc glodok

ini nanti akan menjadi titik perayaan dari festival cap gome puncaknya

Indonesia. Jangan lupa nanti juga harus dicicipi itu kuliner yang ada di sana. Desi Aritonang, sekali lagi terima kasih.